Diet merupakan pengaturan pola makan untuk menjaga kesehatan tubuh.
Nah, salah satu jenis diet yang sedang menjadi tren yaitu diet militer atau biasa disebut dengan diet 3 hari.
Merujuk Healthline, diet ini diklaim dapat menurunkan berat badan secara instan 4-5 kg dalam seminggu.
Diet militer terbagi menjadi dua fase dalam seminggu.
Tiga hari pertama menjalankan diet ketat dengan asupan 1000 sampai 1400 kilokalori saja.
Lalu 4 hari berikutnya libur diet dengan asupan kalori maksimal 1.500 kilokalori per hari.
Nah, siklus mingguan ini dapat terus dilakukan sampai target berat badan tercapai.
Fashion model Sylvia Suri mengaku sempat menjalani diet militer ini sebanyak 2 hingga 3 kali selama setahun.
Ia mencoba diet ini karena tuntutan pekerjaannya sebagai model agar dapat mengecilkan perutnya secara instan.
Namun, dia sudah tidak lagi menjalankan diet ini lantaran biaya menu diet yang tidak sedikit dan bahan menu yang tidak mudah didapat.
Kini, Suri lebih memilih menjalankan diet yang lebih sehat dengan mengubah pola makan dan gaya hidup serta berolahraga seperti angkat beban dan Muay Thai.
Dan itu bener-bener berhasil di aku.
Karena untuk 3 hari diet dengan makanan kayak gitu aja, turun berat badan aku tuh bisa sampai 2 kilo.
Dan kayak bener-bener perutnya langsung kempes gitu loh.
Jadi aku coba kayak gitu setiap mau photoshoot.
Tapi nggak boleh sering-sering.
Sebenarnya kalau misalnya efek samping yang tadi gue bilang.
Kayak bener-bener badan lo akan ngerasa lemes.
Kayak ngantuk, yang kayak gitu-gitu.
Kayak mau olahraga pun kayak aduh lemes nih badannya.
Karena kan sebelumnya kayak sehari-hari kita terbiasa makan nasi misalnya kan.
Terus ataupun makan makanan apa aja nih.
Tapi pas langsung defisit kalori bener-bener banyak kayak gitu, bener-bener pasti lemas badannya.
Menu makanan diet militer hanya memiliki total asupan kalori 1000.

3 hari menjalankan diet ketat, waktu makan tetap 3 kali sehari, yaitu sarapan, makan.

Namun dengan menu dan porsi makan yang sudah ditentukan.
Seperti sarapan dengan buah, roti gandum tawar, biskuit keju, telur rebus, dan kopi atau teh hijau tanpa gula.
Lalu makan siang dengan roti gandum tawar, tuna, ayam atau tahu, keju, telur rebus, biskuit juga kopi atau teh hijau tanpa gula.
Dan makan malam.
Mulai dari daging, tuna atau sosis, brokoli dan wortel rebus, kacang rebus.
Buah hingga es krim vanila.
Ini adalah salah satu contoh dari menu sarapan dari diet militer.
Isinya ada apel, 5 keping biskuit, dan setengah lembar keju.
Kalau dilihat memang menunya sangat sedikit porsinya.
Dan yang menjadi catatan yaitu jumlah sayur dalam menu-menu ini sangat sedikit.
Dr. Gizi Sindiawati tidak menyarankan diet militer ini.
Karena pemenuhan serat, kalori, dan protein masih kurang.
Selain itu, makanan yang diproses.
Seperti sosis juga memiliki kandungan garam dan lemak jenuh yang tinggi.
Dikhawatirkan menu diet dengan gizi yang kurang lengkap dan seimbang.
Dapat menurunkan daya tahan tubuh, terutama saat pandemi.
Menu makanan diet yang sehat perlu mengandung gizi yang lengkap dan seimbang.
Seperti makanan dengan tinggi serat seperti sayur, protein, karbohidrat,
Kandungan garam yang cukup serta dilengkapi dengan buah.
Proses masak yang baik yaitu direbus, tumis, atau kukus saja.
Dan hindari makanan yang digoreng berlebihan.
Sayur itu merupakan sumber vitamin dan mineral.
Di mana di setiap lini pertahanan tubuh kita itu membutuhkan vitamin dan mineral.
Dan itu ada di sayuran dan buah-buahan kita.
Misalnya memang dia berat badannya di atas 100 dan melakukan diet itu biasanya bisa turun cepat.
Tapi apakah penurunannya benar?
Apakah yang turun lemak?
Karena sering kalau penurunan terlalu cepat.
Yang turun biasanya otot dan air.
Itu akan berkontribusi untuk jadi yoyo.
Jadi begitu turun cepat, naik lagi.
Sindiawati menambahkan, normalnya penurunan berat badan hanya sekitar 2 hingga 7 kg dalam sebulan.
Sebaiknya penurunan berat badan bertahap, namun lebih sehat dan awet.
Selain itu, diet juga perlu diiringi dengan olahraga dan pola gaya hidup yang sehat.
Juga perlu disesuaikan dengan kondisi dan kebutuhan fisik masing-masing.
Tim Liputan CNN, Jakarta.